Saya sudah coba hubungin Michelle.
Dari semua sosial medianya juga sudah saya coba hubungin.
Tapi belum ada kabar.
Rena sabar ya.
Mama papanya Mbak Andin udah dateng.
Sayang, mama sama papa nanti telepon lagi ya.
Jangan lupa jemput aku ya, Ma, Pa.
Waalaikumsalam Pak Surya, Bu Sarah.
Bu Rosa.
Langsung aja ya.
Apa kamu sudah ada bukti?
Yang bisa kamu tunjukkan ke papa?
Sudah ada buktinya?
Kenapa kamu diem aja?
Mana bukti yang sudah kamu janjikan?
Saya sudah coba hubungin Michelle.
Dari semua sosial media.
Juga sudah saya coba hubungin.
Tapi belum ada kabar.
saya belum ada bukti
ini ya pak
Andin.
Al tidak bisa mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Dan sepertinya dia juga tidak mengakuinya.
Jadi rasanya papa.
Papa nggak rela kamu lama-lama di sini.
Kamu pulang ikut papa ya.
Andin. Iya, Pak. Papa tahu kamu sulit untuk memutuskan. Jadi biar Papa yang bantu.
Kamu pulang ikut Papa.
Aku
Aku

Kamu udah banyak sekali bantu mama dan keluarga.
Kali ini Mama benar-benar kecewa sekali sama kamu.
Kamu kok bisa tega melakukan semua ini?
Cukup ma, cukup, cukup ma.
Boleh tidak percaya sama saya.
Itu hak kalian.
Saya pasti akan dapetin bukti itu.
Saya pasti akan bongkar semua kebohongannya Elsa.
Dan saya juga janji.
Saya nggak akan pernah ngelepasin Elsa.
Karena dia sudah mencemarkan nama baik saya.
Ingat.
hinga tenis air